Juga ikutan mutar.
Sama Pak Bos.
Kebelet. Aduh, gua kebelet lagi nih. Tangan.
Tangan Ki. Pak Bos nelfon gue. Aduh. Kiki. Mbak Mirna tenang. Tarik nafas. Ya, pasin. Kiki bantu lewat doa, Mbak. Angkat. Iya, Pak Bos.
Kamu ke depan kamar Rena sekarang.
Ki, gue ditunggu Pak Bos di depan kamar Rena.
Aduh, doain gue.
Bismillahirrahmanirrahim, semoga gak ada apa-apain sama.
Aduh, Mbak Mirna ya bisa ya, Mbak Mirna.
Kenapa Rena bisa jatuh?
Gak jaga Rena bener-bener kamu ya?
Tapi kan bisa diajak renanya.
Bisa kamu aja kan?
Gak harus ditinggal sendirian di luar kan?
Terus kenapa kamu tinggal?
Rena main sepeda sendirian?
Iya, Pak Bos.
Saya salah, Pak.
Kamu jangan marahin Mirna kayak gitu dong.
Mirna gak salah.
Tadi Rena juga cerita kok sama aku.
Ya cerita kenapa dia bisa jatuh.
Rena kok bisa jatuh sih?
Ngebut ya naik sepedanya.
Tadi ada om baik datang.
Sabarin om baiknya.
Jadi meluncur ke bawah.
Terus aku jatuh deh.
Masih sakit sekarang?
Udah, nanti juga sembuh kok.
Rena kan anak kuat.
Sekarang tidur ya.
Ya, pelan-pelan ya.
Lagi dia.
Alasannya saya nggak.
Lagi, Din, maaf ya.
Kita ke ruang tamu ya. Mereka semua nungguin kamu.
Aku sekalian mau pamit ya.
Mir, kamu tolong ambilin tas saya di dalam ya.
Saya mau ke ruang tamu dulu, kamu tolong jagain Rena.
Jangan ditinggal ya.
Bu Sarah, tim penyidik ingin bicara dengan Ibu.
Rena udah tidur.
Lukanya juga udah diobatin.
Maaf nunggu lama ya.
Tante Rosa, aku pamit dulu ya.
Hati-hati ya.
Terima kasih sekali.
Ya, sama-sama, Tante.
Jadi ada apa?
Udah tidur, lukanya juga udah di.
Diobatin. Alhamdulillah.
Tante Rosa, aku pamit dulu ya. Michi, hati-hati ya. Thank you once again. Terima kasih sekali.
Ya, sama-sama, Tante.
Jadi ada apa?
Sarah, ada yang ingin kami tanyakan.
Berdasarkan laporan dari Bapak Aldebaran Alfakri dan Ibu Aldini Karisma Putri.
Seharusnya yang mereka laporkan itu Ibu Elsa Anindita.
Karena anting yang ditemukan di lokasi TKP itu milik Ibu Elsa.
Dan mobil yang ada di lokasi itu milik Ibu Elsa.
Kenapa saat polisi mau menangkap Ibu Elsa, Ibu malah mengaku?
Pak, saya harus jawab berapa kali sama Bapak?
Laporan Aldebaran dan Andin itu nggak benar, Pak.
Bapak jangan dengerin mereka.
Pelakunya itu saya, Pak.
Saya yang sudah membunuh.
Menurut data yang kami terima.
Ibu ini orang tua.
Apakah ini upaya Ibu untuk melindungi anak Ibu?
Enggak sama sekali.
Saya ini pelakunya.
Jadi Bapak udah bener nangkep saya.
Itu udah benar, Pak.
Saya memang harus dihukum.
saya memang harus dihukum
Saya sama Nino benar-benar mau minta maaf sama kamu.
Karena selama ini kita percaya kalau kamu yang bersalah.
Kamu udah bunuh Roy.
Aku
Aku
kan dalam japanese cook furthermore
Mama malu sekali.
Mama nyesel. Mama sangat.
supaya dia mati

ya udah australia

Maafin saya.
berhenti di klub
Udah terlambat nih, Ma.
Aku rasa udah gak ada yang perlu harus dimaafin lagi.
Saya tahu pasti berat buat kamu.
Gimana keluarga saya udah.
Nyakitin kamu selama ini.
Tolong beri kesempatan untuk saya sama Nino.
aku mau pergi
aku mau pergi
Dan Mas Nino kok.
Jadi mama dan Mas Nino udah bisa pulang.
Apa itu maksudnya kamu mau ngusir?
Lagi capek aja. Aku butuh istirahat.
Bad.
Kamu pasti gampang capek.
Tapi saya punya satu permintaan ke kamu.
Tolong kamu jawab dengan jujur.
Dan setelah kamu jawab.
Saya sama Nino akan pergi.
dan setelah kamu jawab
Aku
saya sama nino akan pergi
Sudah cukup.
Gak ada yang harus.
Dipertanyakan lagi kan?
Andin, masih ada satu lagi pertanyaan.
Ya.
Andin, dulu 4 tahun yang lalu, kamu pernah hubungi saya.
Dan kamu minta saya untuk pergi ke penjara, mengambil anak kamu dan Nino.
Dan saya baru hari ini tahu dari Nino.
Kalau Rena itu Nindi.